Ingin mengadopsi Rena, Pak.
Saya tidak akan biarkan itu.
Makasih ya, Sus.
Kalau hasil pemeriksaannya bagus.
Kamu boleh pulang hari ini.
Nggak betah lama-lama di rumah sakit.
Al terlalu manjain papa nih.
Pakai ronsen ini.
Cuma keseleo aja kan?
Makanya kamu juga nurut kalau dokter tuh bilang apa.
Jangan terlalu banyak gerak.
Kakinya harus diistirahatin dulu.
Biar cepet sembuh ya.
Pak Surya, Bu Sarah.
Sudah membaik keadaannya, Pak?
Makin membaik kan, cuma terkilir aja kok.
Senang mendengarnya, Pak.
Bu Rosa ke sini nganterin temen atau lagi ini, lagi check up?
Saya dan Mirna ke sini mau jenguk Reina.
Karena Rena kan tenggelam sewaktu berenang bersama Elsa dan juga Nino.
Padahal kan Elsa udah wanti-wanti ke aku supaya nggak bilang soal ini ke papa.
Ketemu Bu Rosa di sini.
Terus Rena gimana?
Sekarang kondisinya gimana dia?
Alhamdulillah kondisi sudah membaik.
Tapi ya masih butuh perawatan.
Jadi saya ke sini untuk jenguk Rena lagi.
Mungkin Pak Surya dan Bu Sarah mau sekalian jenguk Reina.
Saya duluan ya.
Dari tadi kok nggak kelihatan.
Apa bikin sarapan kali ya?
Dari mana pagi-pagi keluyuran?
Basah-basah begini juga.
Terus tiba-tiba hujan.
Jadi kehujanan.
Dari tadi aku perhatiin cerah-cerah aja.
Nggak ada hujan hujannya.
Gerimis. Gerimis.

Bahaya kalau gue sama Nino tetap ke panti asuhan.
Malahan akan terbukti kalau gue sama Nino yang salah.

Banget ngeliat Aldebaran menang lagi.
Gue harus cari alasan nih.
Biar gue sama Nino gak berangkat ke panti.
Enggak, ini aku.
Ini udah basah kayak gini.
Kan kita juga harus buru-buru ke panti asuhan.
Ya udah aku ke.
Mama sama papa mau pergi dulu ke panti.
Sebentar doang kok.
Nanti mama sama papa balik lagi, oke?
Nanti yang nemenin kamu di sini Oma.
Sama Sus Mirna ya.
Aku maunya sama mama sama papa juga.
Sebentar doang kok, sayang.
Nanti kalau misalkan udah selesai.
Langsung balik ke sini.
Langsung jagain Rena lagi, oke?
Oke, look who's here.
Tuh ada opa.
Mama kok tadi bisa bareng sama Papa Surya, Mama Sarah?
Iya, tadi mama ketemu mama papa kamu di depan.
Dan mereka belum tahu kalau Rena masuk rumah sakit.
Jadi mama ajak sekalian ke sini untuk jenguk Rena.
Kok gak bilang sama papa kalau Rena masuk rumah sakit?
Saya sudah suruh Andin untuk ngomong ke papa sih.
Karena kan papa juga lagi sakit.
Aku gak mau kalau misalkan papa jadi tambah lebih sakit loh, Pa.
Papa kangen sama kamu.
Udah mendingan kok, Pak.
Cepat sembuh ya sayang ya.
Saya sama Andin pergi dulu sebentar ya.
Mau ke panti asuhan, Pak.
Mau meluruskan insiden Rena yang tenggelam di kolam renang.
Sebenarnya ini semua kesalahannya Nino sama Elsa, Pak.
Makanya saya sama Andin mau ke panti mau menjelaskan itu semua.
Supaya kejadian ini tidak memberatkan saya untuk mendapatkan hak adopsi Rena lagi.
Dari kemarin papa udah curiga.
Ya, sepertinya Nino sama Elsa ingin mengadopsi Rena, Pak.
Tapi saya tidak akan biarkan itu.
Cari Rena ya, Ma.
Assalamualaikum.
Rena, kamu cepat sembuh ya.
Ya. Nanti kalau udah sembuh, main-main lagi sama opa.
Kita main balon, kita main macam-macam ya sayang.
Makasih, Opa.
Bu Rosa, kalau gitu kita permisi kembali ke kamar lagi ya.
Terima kasih ya.
Terima kasih besar.
Cepat sembuh ya, Pak, ya.
Terima kasih.
Mir, tolong Mir dibantu.
Sama-sama.
Kangen tahu sama kamu.
Aku juga kan sama Ancus.
Semoga Al dan Andin berhasil menyelesaikan masalah mereka.
Elsa, ayo dong Elsa, ini udah jam berapa? Nanti kita telat.
Gimana kalau di rumah aja?
Kamu rawat aku dulu, temenin aku ya.
Gak bisa, kita ada janji, kita harus pergi.
Kamu gak demam?
Kalau kamu demam nanti, habis dari panti kita ke rumah sakit.
Aduh, gagal lagi gue pengaruhi Nino.
Ambil tas dulu sebentar.
Handphone aku mana?
Kamu harus pikirin kesehatan kamu loh.
HP aku mana? Aku mau telepon Elsa dan Nino.

mamam kecewa advance kita dalam kemah kita
dia selalu tahan